Media memiliki pengaruh yang besar dalam menggiring opini masyarakat pada tahun politik ini.
Independensi media diperlukan agar pilkada dan pemilu berjalan damai lewat pemberitaan yang berimbang dan jujur.
Tahun 2018 dan 2019 menjadi tantangan bagi pers di Indonesia untuk mempraktekkan jurnalisme yang profesional serta independen. Urut.
Pada tahun politik ini, Dewan Pers mengingatkan para pemilik media agar tetap menjaga netralitas pemberitaan tentang pemilu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua Dewan Pers Indonesia Yosep Adi Prasetyo menekankan,
Agar para pemimpin media tidak memasukkan unsur politik ataupun konflik kepentingan dalam pemberitaan.
Dewan Pers merestui para pemilik media berpolitik praktis, tetapi independensi ruang redaksi harus selalu dijaga.
Menanggapi hal ini, Forum Pemimpin Redaksi telah mendeklarasikan komitmen.
Untuk menjaga netralitas selama Pilkada serentak 2018 dan Pemilu 2019.
Forum Pemred berkomitmen menjaga kode etik jurnalistik dan objektivitas pemberitaan.
Serta memberi porsi seimbang kepada semua peserta Pilkada 2018 dan Pemilu 2019.
Independensi media memang masih menjadi pekerjaan rumah hingga saat ini.
Yang terbaru, Badan Pengawas Pemilu Bawaslu menegur MNC Group yang menayangkan iklan Partai Perindo.
Sebelum masa kampanye resmi diberlakukan.
Bukan rahasia lagi.
Pemilik MNC Group Hary Tanoesoedibjo adalah Ketua Umum Partai Perindo.
Komitmen pemilik media serta ketegasan lembaga pers dan Bawaslu menjadi kolaborasi yang penting.
Untuk menjaga media tetap netral dalam mengawal politik praktis pada tahun politik ini.
Komitmen ini juga akan berdampak pada penyelenggaraan pemilu yang damai di seluruh wilayah di tanah air. Sembilan.
Raka Saipul, CNN Indonesia.
Pertanyaannya adalah bagaimana media menempatkan diri menjadi alat kontrol dan
Referensi yang jujur di tengah godaan politik yang ada sekarang.
Kita akan mengulasnya bersama Revolusi Riza Zulverdi, Sekjen Aliansi Jurnalis Independen.
Terima kasih Mas Revo sudah datang.
Kemudian ada Muhammad Haikal, Haikal ya, Muhammad Haikal, Direktur Remote TV.
Terima kasih Mas Haikal sudah datang.
Kita akan membahas sesuatu yang mungkin banyak orang menganggap bahwa ah ini hanya bisa dibicarakan, mungkin agak susah dipraktekkan.
Saya mau tanya ke Mas Revo dulu, seberapa harus concern sih?
Terutama kita awak media dan juga publik harus tahu bahwa komitmen ini harus dijaga dan kita harus concern untuk menjaga independensi, netralitas dan juga tahan akan godaan-godaan seperti ini.
Jadi ini sengaja saya malam ini bawain ini buku saku wartawan.
Buku saku ini diterbitkan oleh Dewan Pers.
Artinya ini organisasi yang menaungi semua media di Indonesia.
Nah, di buku ini, di buku saku ini kan.
Sebenarnya kan organisasi organisasi pers itu punya kode etik jurnalistik masing masing.
Tapi in general sebenarnya yang kita taati bersama oleh semua media dan oleh semua jurnalis di Indonesia adalah kode etik dari Dewan Pers kan.
Paling tidak itulah.
Nah, kode etik jurnalistik dari Dewan Pers ini saya bacakan aja secara letterlek ya, Bu.
Jadi Anda tidak mengada-ngada ya. Gitu ya.
Disebutkan dalam pasal 1.
Jadi artinya pasal pertama kali dalam kode etik jurnalistik itu disebutkan bahwa.
Wartawan Indonesia bersikap independen, menghasilkan berita yang akurat, berimbang, dan tidak beritikat buruk.
Kata-kata yang pertama kali adalah wartawan Indonesia bersikap independen.
Nah, apa indikasi independen?
Alat alat kontrol independen itu apa gimana Mas Revo?
Anda bisa mendefinisikan?
Artinya kan independen itu ketika kita jurnalis itu melakukan proses jurnalistik.
Membuat sebuah berita.
Berita ini adalah didasari fakta fakta yang ada, yang objektif, tidak dipengaruhi oleh siapa pun.
Jadi dan juga tidak takut oleh siapa pun ketika membuat berita itu.
Tidak dalam tekanan siapa pun.
Jadi artinya murni bahwa berita ini berdasarkan fakta yang ada.
Dan harus berimbang.
Karena ini ya itulah yang kira-kira seperti itu, independen itu seperti itu.
Oke, tapi di tahun politik seperti ini seberapa penting awak media terutama ini kan.
Semua kita jadi wartawan, semua media konvensional pasti harus paham seperti ini.
Ini menjadi buku saku kita sehari-hari.
Tapi seberapa harus menjadi concern, Mas?
Hal ini di tahun tahun politik ini menurut Anda?
Iya kan kita begini, kita sama-sama tahu.
Sekarang ada berapa partai politik di Indonesia?
Kan 19 ya, termasuk partai lokal.
Setiap partai politik pasti punya visi misi sendiri sendiri.
Punya tujuan sendiri-sendiri.
Punya visi yang bisa jadi berbeda dengan partai politik B.
Landasan ideologinya juga bisa jadi berbeda gitu kan.
Nah, punya tujuan berbeda-beda.
Nah, kalau misalkan kita terpengaruh dalam nanti pesta demokrasi ini.
Wartawan Indonesia itu tidak bersikap independen, artinya dia terkooptasi oleh partai politik.
Entah dia terkooptasi karena tekanan.
Atau secara sukarela dia punya.
Sahwat politik gitu ya. Gitu ya.
Nah, artinya kan dia sudah dalam pengaruh visi misinya partai politik ini.
Yang belum tentu sebenarnya pas untuk publik di Indonesia secara keseluruhan.
Kalau sekarang eranya tekanan atau tawaran, Mas? Yang lebih
Itu agak-agak bingung juga.
Kalau dulu kan tekanan pasti kan, kalau sekarang juga berimbang gitu.
Kira-kira begitu adalah.
Temuan Anda seperti apa sih?
Anda kan kita kan Anda kan yang mengawasi kita kita orang ini kan.
Gimana temuan Anda mereview apa yang sudah dilakukan?
Saya mau jawab dengan mulai masuk pada pemilu 2004.
Sebagai sebuah refleksi kita gitu.
Misalnya gini, bersama dengan Dewan Pers.
Kita pernah, Remotivi pernah membuat riset soal independensi.
Waktu itu televisi ya, 10 stasiun televisi di Indonesia yang.
Dan kita ngelihat bahwa.
Kita real aja ngelihat bahwa ternyata data di lapangan menunjukkan.
Televisi yang pemiliknya berafiliasi dengan partai politik.
Itu terbukti tidak independen, riset kita menunjukkan.
Hal ini dilihat dari apa?
Pertama, proporsi pemberitaan.
Proporsi pemberitaannya lebih tinggi dan condong pada partai di mana pemiliknya ada di situ gitu kan.
Kedua, berita negatif tentang lawan politik.
Itu terjadi gitu.
Nah, memang belum, kita belum melakukan riset lagi setelah ini.
Tapi secara sekilas dan kemudian lewat apa yang kita lihat selama ini.
Itu peta politik 2014 dan keterlibatan media di dalamnya.
Masih di situ, masih kita lihat ada di situ.
Nah, harusnya ini menjadi lesson learned gitu kan.
Karena kita tentu masih ingat betapa.
Mengerikannya polarisasi politik yang dihasilkan akibat dari politik yang sangat tajam.
Dan kemudian itu diperkuat oleh media kan.
Menurut Anda media juga berkontribusi untuk menyebabkan pembelahan politik yang kita rasakan sampai sekarang ini?
Karena ketidakberimbangan, karena ketidakindependensian tadi menurut Anda?
Kayaknya mungkin media adalah faktor utama dalam pengertian gini.
Politik memang hanya akan.
Gini, politik itu kan strategi meraih opini publik.
Dan media menjadi penting di situ.
Nggak ada, tanpa media tidak ada opini publik.
Nah, situasi ini kan disumbang oleh media yang partisan.
Tentu kita masih ingat salah satu televisi mengumumkan kemenangan Prabowo.
Dan kemudian itu sempat jadi polemik yang lama dan sebagainya.
Lalu sampai kemudian pilkada Jakarta.
Dan sekarang kita berhadapan dengan pilkada di banyak tempat.
Ke depan akan pemilu 2019.
saya bahkan memprediksi di mana ya kita akan memilih

Eskalasi ketidakindependensian maksudnya atau apa?
Eskalasi politik. Jadi gini, selalu gini, Mas.
Politiknya tinggi eskalasinya, itu pasti turun ke media.
Keterlibat karena ini sulit diingkari ketika pemilik media bermain politik.
Saya kira atmosfernya terbawa.
Oke, kalau itu kan di level lebih besar korporasi, media, segala macam.
Kalau untuk level jurnalis sendiri, temuan-temuan apa Mas Revo?
Yang kemudian Aji selama ini.
Concern sekali melihat apa namanya ini juga agak mengkhawatirkan.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Kalau tadi kita bicara level yang agak besar, korporasi, perusahaan media, segala macam.
Tidak hanya TV tapi juga cetak dan juga online ini juga pengaruh ya Mas Haikal.
Kalau untuk level wartawannya sendiri, Anda melihat ada kasus kasus yang patut dicermati aja nggak Mas Revo?
Dari setiap pemilu ke pemilu, dari pilkada ke pilkada, dari tahun politik ke tahun politik.
Dari peristiwa politik satu ke peristiwa politik yang lain.
Ya, ada kan satu dua, ada beberapa kasus seperti itu.
Tapi secara in general begini, dalam catatan Dewan Pers.
Pelanggaran yang tercatat yang diadukan.
Aduan masyarakat terhadap media itu selalu meningkat dari tahun ke tahun.
Nah, tahun 2017 ada 600 kasus yang aduan.
Ada 600 aduan yang dilaporkan masyarakat kepada Dewan Pers.
Nah, ini sebenarnya bisa kita lihat sebagai dua sisi ya.
Yang satu sisi pertama berarti ada pemahaman dari masyarakat.
Atau dari publik, kalau misalkan ada pemberitaan yang tidak sesuai, tidak sepaham.
Itu dilaporkannya ke Dewan Pers, bukan ke polisi.
Jadi tidak menggunakan KUHP, tidak menggunakan pencemaran nama baik.
Tapi lewat undang undang pers. Ini harus kita apresiasi.
Tapi kan di sisi yang lain bisa kita lihat juga sebagai.
Kalau banyak aduan dan ini meningkat, artinya kan sebenarnya.
Wartawan di Indonesia ini masih dipertanyakan profesionalismenya.
Nah, profesionalismenya dari mana?
Ya, harus kita lihat dari hulu ke hilirnya.
Apakah memang dari wartawannya?
Dari wartawan di lapangan sudah membuat berita.
Dia membuat berita apa namanya?
Dia terbawa dengan preferensi politiknya, sudah tidak objektif lagi.
Nah, apakah kemudian memang di newsroomnya memang berafiliasi terhadap salah satu.
Bisa juga ya.
Bisa juga seperti itu.
Nah, tapi kasusnya yang paling kita ingat ya.
Dan ini cukup fenomenal tahun lalu.
Bukan tahun, ya dalam waktu dekat inilah ya.
Ketika ada satu orang kontributor televisi itu quote unquote.
Menyelamatkan salah satu petinggi partai politik yang menjadi DPO.
Saat itu ya, DPO polisi ditetapkan sebagai buronan polisi kan.
Ini kan ketua umum partai politik dan diselamatkan dan pada waktu itu.
Dicari-cari dan diselamatkan oleh wartawan media.
Itu kan pelaksana langsung di lapangan.
Ya dia sehari hari ngepost di DPR gitu kan.
Nah, sekarang juga wartawannya berhadapan dengan ini kan, hukum, kasus hukum.
Contoh real bahwa di lapangan pun banyak juga ada, masih ada gitu.
Masih kita temui bahwa sikap sikap tidak profesional, tidak independen.
Yang.
Ini yang.
yang ini yang pasti akan berpengaruh lah ya
Itu gimana Mas Revo menyetopnya kan?
Kalau kita lihat Aji hanya bisa mengimbau, memberikan kode etik.
Mungkin memberikan pelatihan sertifikasi.
Tapi bagaimana kemudian menyuntikkan antibiotik antibiotik itu ke jurnalis jurnalis.
Supaya kita outputnya kan ini paling penting adalah output dari produk jurnalistik itu kan.
Yang dinikmati masyarakat yang bisa berpengaruh gitu.
Saat ini data kira-kira media itu kan.
Kalau online ada sekitar 43 ribu yang terdata oleh Dewan Pers, 42 ribu, 43 ribu.
Televisi ya kita tahu lah ya jumlahnya ada sekian.
Ini yang media nasional ada sekitar 10-11 televisi.
Koran juga kita sekitar berapa ratus gitu.
Nah, jumlah jurnalis seluruh Indonesia sekitar 60 ribu.
Masih sekitar itu.
Nah, anggota AJI hanya 1.700 di seluruh Indonesia.
Di 38 kabupaten kota.
Nah, kalau ke anggota lebih clear.
Aji punya kode etik.
Punya peraturan organisasi.
Nah, bagaimana dengan yang lain kan?
Yang puluhan ribu yang lain.
Ya tentunya kita berusaha sekeras mungkin kita berteriak.
Penyebaran virusnya hanya berteriak itu ya?
Kalau Anda lihat law enforcement sendiri yang dilakukan Dewan Pers.
Misalnya kalau kita lihat boleh ditampilkan bagaimana imbauan atau surat edaran Dewan Pers.
Menjelang tahun politik 2018 2019 ini yang kemudian juga disebarkan dan mudah-mudahan.
Dilaksanakan, boleh ditampilkan di layar supaya kita bisa bahas sama-sama mungkin.
Nah, ini dia.
Surat edaran Dewan Pers tentang independensi wartawan dan pembuatan iklan politik di media massa.
Seruan Dewan Pers nomor sekian sekian sekian tentang posisi media dan imparsialitas wartawan.
Dengan meminta kepada setiap wartawan memilih untuk maju menjadi calon kepala daerah.
Atau calon wakil kepala daerah jadi calon legislatif.

Untuk mundur atau nonaktif sebagai wartawan dan mengundurkan diri secara permanen.
Menurut Anda ini surat edaran yang basa basi atau menurut Anda ini cukup efektif sebenarnya untuk
Untuk menjaga netralitas dan independensi marwah dari.
Melihat ini cukup efektif.
Ini contoh yang paling real adalah kan ada salah satu ketua dari salah satu organisasi profesi jurnalis terbesar di Indonesia.
Kan dia maju.

beliau ini sebagai ketua organisasi kan dia maju
Organisasi profesi maju sebagai calon bupati di salah satu di kota di Jawa Timur kan.
Nah, pada saat itu beliau masih menjabat sebagai wartawan aktif dan sekaligus maju sebagai Calon bupati. calon bupati. Gitu.
Dan kemudian ditetapkan kan resmi sebagai calon bupati setelah melalui proses verifikasi dan sebagainya itu.
Nah, Dewan Pers salah satunya juga setelah mengeluarkan surat edaran ini mundur kan beliaunya. Setelah itu. Jadi penting sekali sebenarnya edaran ini dan kemudian harusnya tidak hanya.
Diedarkan tapi juga ditaati. Saya mau ke Remotivi. Mekanisme.
Pengawasannya dari Remotivi itu seperti apa dan melihat bagaimana tahun-tahun politik ini akan
Dan ketidakindependenan media itu bisa terjadi gitu. Saya khawatir iya, melihat tren sekarang misalnya ya jauh dari tahun politik dalam pengertian pemilu 2019 aja kita udah lihat misalnya bagaimana beberapa ya iklan politik dan berita di beberapa televisi yang condong pada partai tertentu, misalnya Perindo, misalnya di MNC Group.
Nah, yang bisa kita lakukan, Remotivi itu kan lembaga swadaya masyarakat. Kita posisinya pasti akan membuat cerminan. Cerminan itu bentuknya artikel, kita akan terus menulis di web kita, kita akan terus melakukan penelitian, dan yang kedua kita akan bekerja sama dengan lembaga-lembaga yang berwenang, dalam hal ini Dewan Pers, KPI, KPU, dan Bawaslu.
Seperti tahun 2014, kita setiap kita temukan pelanggaran-pelanggaran, kita selalu masukkan ke KPI, ke Bawaslu dan sebagainya.
Itu yang kita lakukan sambil kita mengajak masyarakat untuk menyadari bahwa kita harus kritis justru pada jurnalis atau pada media supaya tidak menjadi korban dari pemberitaan yang berat sebelah.
Oke, apa namanya, apakah kalau tadi ada menyoroti banyak media-media yang kemudian punya afiliasi dengan partai politik tertentu atau pemiliknya kemudian punya afiliasi politik terhadap tokoh tertentu misalnya.
Apakah media-media yang cenderung independen?
Atau dipunyai sahami oleh publik gitu, itu juga aman dari jeratan-jeratan seperti ini menurut Anda, ketidakindependenan gitu misalnya.
Saya melihat sebenarnya gini, harusnya iya, tapi gini, kan tadi Mas Revo bilang bahwa independensi itu bukan cuma persoalan pemilik dan sebagainya, tapi juga ada segala faktor eksternal yang membuat jurnalis menjadi tidak independen.
Nah, salah satunya adalah jurnalis-jurnalis yang memakan penuh rilis.
Pers rilis dari partai, pers rilis dari berbagai elemen elemen politik tanpa mengkritisinya, akhirnya meskipun tidak berniat jahat untuk berkolusi, pada akhirnya menjadi corong itu sendiri.
Nah ini kekhawatirannya seperti itu. Saya nggak punya data sekarang, tapi 2014 yang lalu beberapa media yang di luar keterlibatan dengan partai politik, kebanyakan cuma menjadi saluran bagi pers liris partai.
Meskipun tidak punya kaitan dengan tokoh partai atau partai politik gitu ya. Oke, jadi itu juga berbahaya, Mas Revo ya.
Ini karena memang mesin politiknya jalan dengan baik gitu.
Ahy ini setiap hari melakukan campaign campaign yang tidak biasa.
Misalnya dia berenang di Pulau Seribu, terus main silat apa itu palang pintu, terus kemudian lari hujan-hujan, ada aja dia mosing.
Nah, wartawannya kan akhirnya selalu punya ini kan, selalu Berita yang
Baru yang menarik.
Dibanding calon lain yang dia konvensional, datang ke sini ngomongnya sama dari satu tempat ke tempat yang lain melakukan hal yang sama gitu.
Jadi wartawan juga bosen kan nulisnya ini lagi, ini lagi gitu.
Sementara mesin politik yang satu Kreatif. Kreatif.
Walaupun pada akhirnya kemudian ada satu dan lain hal.
Itu tidak salah kan ketika newsroom kemudian menghadirkan berita berita seperti itu?
Tidak salah, tapi memang tadi yang disebut oleh Mas Haikal bahwa sikap kritis kita sehingga kita tidak ikut dalam serta merta selalu ikut dalam genderang yang dimainkan.
Nah, itu yang harus penting.
Untuk Anda berdua kita akan break dulu, nanti saya akan tanya apa dampaknya jika memang ini terus dibiarkan, dianggap biasa dan publik tidak mengawasi.
Dan bagaimana sih publik kemudian quote unquote kalau Dewan Pers nggak bisa menghukum dengan baik gitu.
Bagaimana publik yang bisa menghukum media-media yang kemudian nakal, tidak independen?
Kita akan jeda sejenak, kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Kita bicara mengenai dampak dan juga bagaimana kemudian masyarakat, terutama masyarakat sipil yang menjadi konsumen dari produk-produk jurnalistik itu bisa melakukan sesuatu.
Supaya ini tidak berjalan terus gitu.
Mas Haikal dulu.
Iya, sebenarnya dalam kalau kita bicara televisi secara khusus ya.
Sebenarnya Undang-Undang Penyiaran 32 tahun 2002 itu sudah memberi ruang yang jelas.
Segala keberatan publik terhadap pemberitaan yang berat sebelah itu harus disalurkan pada Komisi Penyiaran Indonesia.
Nah, tapi juga untuk jurnalistik ada dua, bisa ke KPI, bisa ke Dewan Pers sebenarnya.
Jadi ini ada salurannya. Inilah lembaga-lembaga yang diamanahi sama undang-undang untuk mewakili aspirasi publik.
Dan kemudian KPI itu bisa memberikan sanksi.
Sanksinya bisa mulai dari pengurangan durasi, penghentian sementara, teguran dan sebagainya.
Enforcementnya menurut Anda sudah cukup?
Nyata belum?
Atau masih hangat-hangat kuku saja gitu?
Sebetulnya ini KPI butuh dorongan sih.
Jadi publiknya butuh untuk kemudian ini karena sampai saat ini saya lihat kerjanya belum maksimal.
Tapi kalau biasanya.
Atau malah justru publik menikmati produk-produk yang tidak benar itu. Maksudnya.
Jadi rating atau share-nya tinggi.
Jadi kemudian publik ya udah menjadi konsumen dan menikmati hasil hasil itu gitu misalnya.
Iya, tapi maksudnya gini.
Televisi menjadi kepentingan kelompok.
Kalau saya suka kebetulan sama partai yang didukung oleh televisi A, saya akan nonton itu.
Tapi saya sebel sama televisi sebelahnya dan sebagainya gitu kan.
Nah, ini kan sebenarnya bukan demokrasi yang kita inginkan dan bukan ini juga yang kita inginkan.
Kalau kita mau demokrasi yang benar, sebenarnya tugas media cuma satu kok.
Membantu orang memilih sikap politik seperti apa.
Nah, yang terjadi sekarang enggak.
Media jadi perpanjangan mesin politik.
Yang kemudian membuat publik terbelah yang tadi di awal kita bicarakan.
Bagaimana kemudian media ini bisa menjadi referensi yang jujur, Mas Revo?
Di tengah tahun politik ini.
Jujur tidak hoax karena dan tidak mengalihkan angle atau membuat berita-berita yang tidak benar gitu.
Bagaimana menjadi referensi yang jujur di tahun politik ini?
Ya, dia harus jujur dalam melakukan proses pemberitaan juga.
Artinya dia transparan juga gitu kan.
Termasuk juga kalau misalkan medianya ini secara terang terangan mengakui jika dia mendukung partai politik tertentu.
Itu boleh saja kan dalam iklim demokrasi misalnya.
Di banyak negara, di Amerika juga terjadi juga di Indonesia ketika tahun 2014 kemarin.
Salah satu koran di Jakarta Post secara terang-terangan dia ngomong kan.
Dia melakukan publikasi bahwa mendukung salah satu calon presiden. Gitu.
Tapi tetap still Jakarta Post tetap melakukan proses pemberitaannya.
Secara independen dan dia berimbang.
Tetap walaupun declare. Iya.
Artinya publik sudah tahu bahwa oh ya ini positioning.
Dibanding tidak declare tapi terang-terangan.
Memberi porsi yang berlebih.
Bahkan ada agenda setting seperti itu kan.
Ada agenda setting kalau calon A yang diangkat berita yang bagus-bagus saja.
Sementara calon B dikasih yang jelek jelek aja.
Dan itu ada tuh ya seperti itu mas ya?
Sementara kan kemudian pada saat itu KPI juga mencatatkan pada saat itu, Mas.
Ini kan harus berimbang dalam artian durasi.
Durasinya sama, 5 menit, 5 menit.
Tapi yang satu adalah negatif.
Negatif campaign, yang satu positif.
Menyiasati peraturan itu ya berarti ya.
Akhirnya kan pada akhirnya KPU juga melakukan himbauan.
dan yang paling penting melakukan imbauan
Keberimbangan itu bukan hanya pada soal kolomnya atau soal durasinya.
Tapi juga ya faktanya harus benar.
Buat agenda setting ya.
Ini diserang yang satu.
Ini enggak gitu kan.
Mas Revo, mudah-mudahan kita akan menikmati, terutama masyarakat sipil akan menikmati produk-produk jurnalistik.
Semuanya yang berkualitas dengan referensi yang jujur tanpa ada tendensi tendensi seperti itu.
mudah mudahan itu kan harapan kita semua
Mudah-mudahan itu bisa terjadi. Kalau 2014 ya kita lose, 2019.
dua ribu sembilan belas mudah mudahan akan terjadi apa yang kita harapkan
Terima kasih sekali lagi.
Terima kasih Mas Revo, terima kasih Mas Hekal atas perbincangannya malam hari ini.
Menteri Desa menjamin netralitas aparat desa di pilkada serentak kali ini.
Kami akan segera kembali, tetaplah bersama Layar Pemilu Terpercaya.